FIFA tidak memberikan sanksi kepada Indonesia pasca tragedi Kanjuruhan.
Namun berjanji melakukan asistensi untuk perbaikan sepak bola dalam negeri.
Selama penangguhan penyelenggaraan Liga Sepak Bola 1, 2, dan 3 dilakukan.
Untuk mendengar pandangan peserta Liga mengenai rencana transformasi sepak bola Indonesia.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Bima Sinu, CEO dari PSIM Yogyakarta.
Halo, selamat malam Mas Bima.
Selamat malam, Mbak Dea.
Ya, Mas Bima, menarik posisi PSIM kalau kita tarik dari sejarahnya.
PSIM merupakan salah satu tim tertua termasuk membentuk federasi saat itu.
Yang sekarang namanya adalah PSSI.
Dan saat ini PSSI menangguhkan pertandingan Liga 1, Liga 2, dan Liga 3.
Sampai perbaikan dilakukan sesuai dengan arahan Presiden.
Bagaimana PSIM yang sekarang berkompetisi di Liga 2?
Apakah perbaikan ini sudah saatnya dilakukan?
Ya, makasih Mbak Dea.
Mungkin kita semua melihat bahwa tragedi Kanjuruhan di 1 Oktober itu.
Merupakan suatu pukulan lah ya.
Pukulan luar biasa buat seluruh insan sepak bola Indonesia.
Rasa sedih, kecewa, marah itu timbul setelah kejadian itu.
Karena begitu banyaknya korban.
Hanya dalam satu pertandingan sepak bola.
Waktunya untuk seluruh pihak, seluruh insan sepak bola itu.
Melakukan introspeksi dan evaluasi secara menyeluruh.
Itu saya tidak hanya secara federasi ya.
Federasi, ya operator, ya supporter, ya klub, keamanan.
Jadi itu memang sudah waktunya gitu.
Artinya kejadian ini harusnya menjadi cambuk.
Buat seluruh insan sepak bola untuk.
Bergerak ke arah yang lebih baik gitu.
Mas Bima, per hari ini.
Kalau dari tersangka yang sudah ditetapkan.
Ini ada beberapa unsur.
Ada unsur operator ya ini dari PT LIB.
Kemudian juga ada unsur yang mengamankan.
Yakni adalah tiga polisi yang menjadi tersangka.
Ada juga ini soal federasi.
Ini adalah gerakan di media sosial.
Soal munculnya dorongan perombakan di Federasi Sepak Bola Indonesia.
Seperti apa PSIM menyikapi hal ini?
Ya itu tadi mungkin Mbak ya, artinya.
Semua harus melakukan introspeksi.
Tapi kita lihatlah, ini kan tim investigasi sedang bekerja, Mbak ya.
Tim investigasi sedang bekerja.
Wacana transformasi sepak bola nasional.
Akan dibentuk, walaupun kita masih menunggu.
Formulasinya seperti apa.
Nah, itu kita harapkan dapat membantu.

dan mungkin asis federasi juga untuk membuatnya seperti ini ya mbak ya
Untuk melakukan perbaikan-perbaikan yang diperlukan.
Jadi kita melihatnya seperti itu gitu, Mbak.
Ini FIFA sudah memberikan statement.
Ada 5 poin yang akan dilakukan bersama dengan pemerintah.
Untuk melakukan upaya transformasi sepak bola Indonesia.
Sisi apa yang paling kurang dan paling mendesak?
Untuk diperbaiki segera pada sepak bola Indonesia.
Kalau menurut Mas Bima?
Oke, kalau saya lihat kan poin dari surat FIFA itu.
Lebih terkait ke penyelenggaraan.
Jadi ini dia mereka tidak bicara mengenai sepak bola Indonesia pada umumnya.
Tapi terkait dengan penyelenggaraan kompetisi, penyelenggaraan sepak bola.
Jadi titik beratnya ada di situ.
Jadi mungkin kita fokus berarti ke penyelenggaraan sepak bola dulu.
Itu dari sisi keamanan terutama yang kita lihat.
Jangan sampailah ada suatu lagi pertandingan sepak bola.
Yang menyebabkan hilangnya nyawa manusia gitu.
Apalagi ini ratusan.
Jadi saya lihat kalau dari sisi suratnya FIFA.
Yang paling mendesak adalah dari sisi penyelenggaraan.
Atau keamanan dalam menyelenggarakan pertandingan sepak bola.
Di sisi lain dalam sepak bola Indonesia tentunya banyak yang harus diperbaiki dan di.
Dan dibuat lebih bagus lagi. Artinya.
Itu banyak lah.
Saya tidak sebutkan satu-satu.
karena itu pembahasannya pasti akan panjang
Tapi kalau saya lihat titik beratnya FIFA adalah dari segi keamanan penyelenggaraan.
Walaupun ini juga bisa menjadi tolak untuk perbaikan.
Secara menyeluruhan ke seluruh sisi.
Sepak bola gitu ya.
Kalau saya melihatnya ini momentum ya, momentum untuk perbaikan.
Sisi penyelenggaraan sepak bola kalau Mas Bima melihatnya FIFA ke arah situ.
Termasuk saya ingin coba colek soal satu poin.
Yakni soal jam kick off yang disarankan oleh FIFA untuk Indonesia.
Dengan berbagai macam hal yang pertimbangan-pertimbangan yang ada di Indonesia.
Termasuk infrastruktur juga ini maksimalnya jam 5.
Apa pendapat Anda jam 5 sore, Mas Bima?
Oke, ini kan saya lihat rapat awal ya. Pasti saya.
Kita melihat kan dalam suatu penyelenggaraan sepak bola itu.
Ada aspek keamanan dan aspek komersial gitu ya.
Kedua aspek ini harus berjalan berdampingan.
Walaupun prioritas nomor satu tetap keamanan.
Jadi kalau memang ada semacam penyesuaian di jadwal.
Misalnya, let's say kita setujui.
Bandingkan jam 7 gitu misalnya ya, jam 7 malam.
Langkah apa dari sisi keamanan yang diperlukan untuk memastikan bahwa penyelenggaraan malam hari itu aman.
Misalnya jumlah keamanannya ditambah, misalnya penerangan lampu di sekitar stadion ditambah. Jadi.
Jadi seperti itu Mbak ya. Artinya kalau jam main itu sesuatu yang akan didiskusikan lebih lanjut lagi.
Cuman mungkin bahwa memang benar bahwa untuk pertandingan-pertandingan yang sifatnya high risk atau tinggi.
Memang tidak digelar terlalu malam.

Sebenarnya jam pertandingan tidak begitu menjadi masalah besar jika semuanya sudah siap.
Ya, itu salah satu faktor benar.
Ada faktor-faktor lain kan mbak ya, bukan satu faktor saja gitu.
Tapi kalau dari tim PSIM sendiri kalau misalnya diminta untuk sering sering bermain malam.
Bagaimana dengan kondisi pemain? Karena kan kalau kita bicara olahraga tidak hanya penontonnya saja.
Yang jagain saja, tapi juga fitness level dari para pemain.
Ya, kalau itu sebenarnya masih bisa dikondisikan, Mbak. Artinya kondisi pemain itu untuk bermain ya mungkin tidak terlalu malam.
Ya mungkin sekitar jam 7, jam 8 masih oke lah, karena itu masih bisa dikondisikan dalam latihan-latihan sebelumnya.
Tapi memang betul kalau latihan, kalau pertandingan malam itu kan berarti relatif pemain akan istirahatnya kurang.
kan sebuah pertandingan kalau mulai jam delapan ya akan larut malam baru selesai mungkin keesokan harinya pemain juga sudah melakukan berat
mungkin keesokan harinya pemain juga sudah melakukan berat
Mungkin keesokan harinya pemain juga sudah melakukan.
Perjalanan ke kota lain lagi.
Untuk pertandingan berikutnya.
Itu memang dirasa.
Memang agak berat untuk.
Kondisi pemain gitu. Tapi memang.
Masih oke lah. Kalau jam 7.
Malam masih oke lah. Mas Bima ini kan.
Penundaan liga atau penangguhan.
Belum tahu lah sampai kapan.
Sampai waktu yang belum ditentukan.
Bagaimana kondisi tim saat ini?
Apa saja PR yang diberikan?
Oleh manajemen kepada
Pemain untuk bisa menjaga kondisi gitu.
Oke, jadi memang kemarin.
Hari setelah kejadian di minggu lalu.
Itu tim diliburkan. Jadi.
Tim diliburkan selama satu.
Tentunya dengan PR PR untuk menjaga.
Kondisi. Cuman memang.
Per hari ini pemain sudah.
Berlatih kembali, Mbak. Jadi walaupun
Memang kepastian liga.
Digelar kembali ini belum.
Terlalu jelas, cuman memang.
Ini keputusan yang kita.
Ambil ya hari ini tim berlatih.
Kembali. Ya harapannya mungkin dari
Federasi, dari operator juga ada gambaran yang.
Lebih jelas lah terhadap.
Timeline penghentian sementara ini.
Gambaran yang jelas soalnya.
Ini berkaitan dengan kontrak ya, Mas ya?
Kalau kontrak pemain gimana, Mas?
Itu ada kaitannya.
Misalnya semakin lama semakin.
Menyulitkan juga ya, signifikan juga.
Betul, semakin berlarut-larut.
Pasti ada implikasi.
Finansial juga dari sisi.
Club ya. Cuman memang.
Kita tidak bicara itu dulu sekarang.
Pertama kita bicara soal kemanusiaan dan bicara
Mengenai evaluasi agar pertandingan dapat.
Diselenggarakan secara lebih baik. Itu dulu sih.
Prioritas kita juga sama lah, kita satu.
Prioritasnya sama ini untuk.
Membuat sepak bola lebih baik.
Berkaca dari kejadian kemarin terakhir.
Mewacanakan melakukan asistensi.
Dengan membuat kantor di Indonesia.
Untuk mengurus wacana.
Transformasi sepak bola nasional.
Seberapa yakin tim PSIM?
Dengan kehadiran FIFA secara langsung.
Secara fisik di Indonesia?
Ini kan artinya upaya yang dilakukan pemerintah.
Negosiasi pemerintah dengan.
FIFA gitu. Artinya kita tidak.
Dikenakan sanksi, tapi FIFA melakukan.
Asistensi perbaikan terhadap.
Sepak bola Indonesia. Kita harus bersikap.
Positif terhadap hal ini. Ya kita.
Tunggulah pelaksanaannya seperti apa.
Ini masih menjadi tentunya.
Pertanyaan kita semua gitu apa.
Bentuk tim transformasi ini seperti apa.
Siapa yang akan duduk di situ ini.
Tentunya kan masih menjadi pertanyaan besar.
Dan patut kita tunggu bersama.
Baik, kita akan tunggu bagaimana.
Wacana transformasi sepak bola Indonesia.
Karena semua tim tentunya berempati.
Dengan kejadian ini dan tidak ingin terulang lagi?
Terima kasih Mas Bima Sinung, CEO PSIM.
Yogyakarta sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.